Setelah berselang 2 minggu, Raffi Ahmad kembali disuntik vaksin Sinovac COVID-19 dosis kedua pada Rabu pagi.
Ia menjalani vaksin di Istana Negara bersama Presiden Joko Widodo.
Raffi Ahmad mengaku hanya mengalami efek samping ringan setelah menerima vaksin.
Ia juga merasakan disuntik vaksin hanya seperti digigit semut.
Oleh sebab itu, ia berharap masyarakat tak perlu takut divaksin.
Biar pada orang-orang, biar pada nggak usah takut.
Dan juga ya kita kan udah vaksin dan alhamdulillah sehat-sehat.
Mudah-mudahan semuanya juga pada nggak usah takut lagi.
Karena ini kan vaksin salah satu senjata kita juga untuk bisa kita kuat dan bisa sehat.
Usai menjalani vaksinasi, Raffi Ahmad seharusnya dijadwalkan menjalani persidangan di Pengadilan Negeri Depok.
Terkait kasus kerumunan yang digugat pengacara publik David Tobing.
Namun sidang ditunda karena Raffi tidak hadir.
Penundaan dikarenakan penasihat hukum Raffi Ahmad tidak mengantongi surat kuasa.
Majelis hakim berpendapat Raffi dan kuasa hukumnya tidak hadir dalam persidangan perdana ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.